Hadiah melimpah menanti para peraih medali di ajang Asian Games 2018. Ya, hadiah dan juga
Bonus miliaran rupiah hingga rumah pun telah disiapkan pemerintah.
Pemerintah segera mencairkan anggaran hadiah dan bonus untuk para atlet Indonesia penyumbang.
Medali di gelaran Asian Games 2018. Pencairan bonus ini menyusul arahan Presiden Joko Widodo.
Sebelumnya yang meminta agar bonus dapat diberikan sesegera mungkin. Dilansir cnnindonesia.com,
Pemerintah telah mengalokasikan anggaran hadiah dan juga bonus sebesar 60 miliar rupiah bagi para
Atlet Indonesia peraih medali. Para atlet yang sukses meraih emas akan mendapatkan hadiah bonus.
Sebesar 1,5 miliar rupiah untuk pemain tunggal, 1 miliar rupiah untuk pemain ganda, dan sekitar 8
Sampai 900 juta untuk tim regu. Pemerintah tidak hanya memberikan hadiah berupa uang miliaran.
Rupiah saja. Menteri Pembangunan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono masih menunggu instruksi.
Dari Menteri Pemuda dan Olahraga untuk memberikan hadiah berupa rumah bagi para atlet yang meraih.
Prestasi di Asian Games kali ini. Basuki menjelaskan jika kementeriannya akan menyediakan rumah dengan
Tipe 36, nantinya pun rumah bagi para atlet tersebut akan disesuaikan dengan domisili.
Mereka. Saya nunggu dari Pak Imam Nahrawi, siapa-siapa saja yang harus dapat rumah. Kami.
Di PU kan ada rumah khusus ya dengan tipe 36. Nah, apakah mau tipe 36 atau tipe berapa?
Nanti saya tunggu perintahnya Presiden atau Menteri Olahraga, saya akan ikut saja.
Lokasinya? Tergantung yang atletnya, mungkin di kampung halamannya, ya kan? Siapa tahu, Mbak. Rumah.
Enggak, rumah saja. Sementara ini saya dapat perintahnya nak membangunkan rumah.
Hingga hari ke-13 penyelenggaraan Asian Games 2018 di Jakarta dan Palembang, Indonesia masih
Berada di peringkat keempat klasemen perolehan medali dengan raihan 30 emas, 23 perak, dan 39 perunggu.
Catatan itu pun melebihi target yang diberikan pemerintah dengan 16 medali emas dan masuk ke dalam
sepuluh besar isim games dua ribu delapan belas